Anggota Panitia Pemungutan Suara Kelurahan Tamberu Timur Sampang Kamis pagi tewas setelah ditembak orang tak dikenal.
Diduga korban ditembak akibat perseteruannya dengan tokoh setempat di media sosial.
Inilah video detik-detik Subaidi, warga Tamberudaya yang menjadi korban penembakan orang tak dikenal di desa Sokobanah, Selatan Sampang.
Pria 31 tahun yang dikenal sebagai anggota panitia pemungutan suara Tamberu Timur ini tertembak peluru senjata api di bagian dada hingga mengenai sejumlah organ vital lainnya.
Subaidi sempat dilarikan ke RSU Sampang dan dirujuk ke IGD RSU Dr. Sutomo Surabaya.
Namun karena cedera serius di berbagai organ vital dan mengalami pendarahan, nyawa Subaidi akhirnya tak berhasil diselamatkan.
Pasien itu masuk dengan dugaan ada luka tembus peluru ya.
Karena perdarahannya juga sangat banyak, sehingga pada jam 3.00 di ruang observasi intensif setelah dilakukan operasi, pasien itu meninggal.
Hingga saat ini kasus penembakan tersebut masih diselidiki oleh Polres Sampang Madura.
Polisi masih menunggu hasil autopsi jenazahnya untuk mengetahui jenis peluru dan senjata api yang digunakan pelaku.
Polisi menduga penembakan dilakukan.
Salah seorang warga desa Tamberulao yang menghadang korban di tengah jalan. Belum diketahui motif pelaku, namun.
Sebelumnya, korban terlibat cekcok di media sosial dengan kelompok tokoh masyarakat tertentu. Kami sedang mendalami, melakukan penyidikan lebih lanjut karena sedang melakukan pengejaran dari pelaku. Ya. Berarti pelaku sudah dikantongi identitasnya memang? Pelaku sudah dikantongi identitasnya. Hingga saat ini polisi masih melakukan pengejaran terhadap pelaku yang identitasnya sudah